Sisanya dari Perancis, Jepang, Australia, dan Selandia Baru.
Salah satu produsen apel yang berusaha memperluas pangsa pasarnya di Indonesia adalah Washington Apple.
Produsen apel asal negeri Paman Sam.
Untuk lebih memperkenalkan buah apel di Indonesia,
Washington Apple Commission mengadakan Washington Apple Week di Jakarta.
Melalui kegiatan ini, Washington Apple ingin berbagi cerita tentang proses produksi buah apel Washington.
Dari hulu ke hilir hingga bisa menghasilkan buah apel yang baik.
Kegiatan ini juga diharapkan bisa menginspirasi banyak pihak, termasuk para petani apel di Indonesia.
Saat ini apel produk lokal masih sulit bersaing dengan produk impor.
Baik dari segi kualitas dan kuantitas.
Salah satu faktornya adalah karena apel merupakan jenis buah-buahan.
Yang bisa tumbuh baik di negara subtropis.
Sehingga Indonesia yang beriklim tropis masih harus mengimpor apel dari negara lain.
So our acreage is actually decreasing, but our volume is increasing. We grow on 162,000 acres, and we have apples pretty much year-round now. Orang Indonesia kan suka apel yang lebih manis.
Kalau ada asamnya, orang Indonesia nggak suka.
Jadi kebanyakan apel-apel yang agak asem.
Itu nggak dibawa ke Indonesia.
Kenapa? Nggak laku.
Saat ini Washington Apple baru memperkenalkan 12 varian apel di Indonesia.
Dari 25 varian apel yang dimiliki.
Namun dengan perkembangan teknologi,
Washington Apple akan terus mengembangkan rasa.
Agar lebih banyak varian apel yang dapat diekspor ke Indonesia.
Galih Putra, Jakarta.